Bersujud satu kali saja, itu sudah cukup. Itu sudah menyatakan kalau kalian taat sama Allah dan beribadah kepada Allah.
Jadi tidak lima waktu yang mulia. Ya, setiap saat itu kita bisa bersujud di mana saja. Jadi tidak perlu dijadwalkan seperti itu.
Nah, sekarang siapa yang mau curhat?
Dengan masalah-masalah yang akan dihadapi.
Saat ini usaha saya sedang kacau, Yang Mulia.
Saya biasa dapat keuntungan 100 juta sebulan.
Tapi sekarang hanya 25 juta, yang mulia.
Ah, coba Bapak bisa maju ke hadapan saya.
Baik, Yang Mulia.
Silakan Bapak bersujud ke saya.
Yakinkan dalam hati Bapak.
Kalau Allah itu adalah Tuhan kita.
Dan saya ini adalah nabi dari Anda.
Terima kasih, Yang Mulia.
Ada infak sebesar 5 juta yang mulia.
Ah, maaf, Pak.
Saya sudah tidak membutuhkannya.
Tapi umat saya masih membutuhkannya.
Tapi kalau Bapak ikhlas.
Silahkan Bapak bayar di kasir saja.
Nanti mudah-mudahan setelah pulang dari sini.
Usaha Bapak akan tambah sukses.
Terima kasih, Yang Mulia.
Pada gatal semua ya?
Juga.
bapak mau ke mana kalian
bapak boleh gue bawa bantuan
Padahal air di kampung ini bersih loh.
Udaranya juga nggak kotor.
Ini pasti ada sesuatu nih.
Aduh, badan semua.
Ini awal bencana.
Karena kita sudah mendapatkan orang suci.
Dulu juga pernah kejadian gatal-gatal seperti ini.
Ini penyakit biasa.
Ini pasti bencana.
Kalian kalau mau berobat, ayo kita ke padepokan.
Karena saya yakin cuma orang suci yang bisa menyembuhkan wabah ini.
Ayo kita bawa ke padepokan.
Mereka pada mau ngaji di Padepokan.
Sepertinya bukan, Bi.
Hatiku benar-benar khawatir.
Sudahilah semua ini, Bi.
Kembalilah pada ajaran Nabi Muhammad.
Apa pun yang terjadi.
Aku akan berpegang teguh sama ajaran yang aku terima.
Dan kamu harus tahu.
Aku rela mati demi ini semua.
Menyerang kampung kita ini adalah bencana, Pak Ustadz.
Bencana itu bisa.
Berlaku karena kalian masih banyak.
Kalian itu harus berbuat baik.
Dan ikuti jalan-jalan orang yang benar.
Terus apa yang harus kita lakukan?
Supaya kita tidak terkena wabah ini, Pak Ustadz.
Insya Allah dengan pertolongan dari Allah.
Saya akan menyembuhkan kalian.
Terima kasih banyak, Pak Ustadz.
Kamu gak usah berterima kasih.
Tapi berterima kasihlah kepada Allah Subhanahu.
Saya sadar kalau selama ini.
Saya banyak dosa dan udah banyak salah.
Ikutin ajaran Pak Ustadz.
Kalau kamu berminat.
Kamu datang saja ke padepokan saya.
Kita ngaji bersama-sama.
Insya Allah saya menjamin.
Dosa kalian yang berlumuran itu.
Kembali akan menjadi bersih.
Insya Allah, Pak Ustadz.
Saya akan ikut pengajian di padepokan Pak Ustadz.
Bahkan saya akan mengajak semua warga di kampung ini, Pak Ustadz.
Kalau gitu saya pamit dulu, Pak Ustadz.
Kamu mau ke pengajiannya si Asep ya?
Tika cuma mau bantuin orang kampung yang hajatan kok.
Kalau sampai Akang tahu kamu ke pengajian si Asep.
Akang gak akan segan-segan untuk hukum kamu.
Lagian Akang kenapa sih?
Kayaknya gak suka banget sama Ustadz Asep.
Akang itu udah banyak ngobrol sama pengikut-pengikutnya si Asep.
Dan mereka tuh gak ada yang benar semuanya.
Walaupun Akang belangsak seperti ini ya.
Tapi Akang masih berpedoman.
Dan percaya sama Gusti Allah dan Nabi Muhammad.
Dan untuk urusan ini,
Akang akan bersikap keras.
Ibu bapak sama ibu kenapa sih ribut-ribut terus?
Ini emang kamu juga. Kamu jangan ikut-ikutan ajaran sesat si Asep, ya.
Rin, ibu udah gorengin ikan asin sama tempe, ya.
Kamu makan ya sayang ya.
Ibu pergi dulu.
Tadi malam saya baru menerima wahyu dari Allah.
Kalau mulai hari ini.
Jemaah yang bisa datang kepada pekan saya.
Hanya jemaah perempuan saja.
Kenapa cuma perempuan yang mulia?
Ya, karena laki-laki itu tugasnya hanya mencari nafkah.
Dan itu sudah mutlak.
Menjadi kepala keluarga.
Kepala rumah tangga.
Sebetulnya kunci untuk masuk surga itu adalah.
Jadi kalau di rumah ada seorang perempuan.
dia akan mencari nafkah
dia akan mencari nafkah

atau seorang ibu
Itu sudah bagus.
Atau sudah baik.
Keluarganya bisa masuk surga.
Di surganya Allah.
Jadi nanti seandainya.
Kalau ada orang luar yang mempertanyakan,
Karena mereka-mereka yang tidak percaya sama kenabian saya.
Itu adalah orang-orang yang kafir.

Itu sangat tidak layak untuk didengar.
itu sangat tidak layak untuk didengar
Saya tidak tahu harus bagaimana lagi.
Suami saya sudah terlewat batas.
Dia mengaku sebagai nabi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Orang yang mengaku nabi.
Adalah orang yang murtad.
karena sudah menodai agama
Karena sudah menodai agama.
Itu.
Adalah tanda-tanda akhir zaman.

Bantu saya untuk bisa keluar dari semua masalah ini.
Saya akan menemui suami ibu.
saya akan menemui suami ibu
Terima kasih, Pak Ustadz.
terima kasih pak ustaz
Di tempat yang suci ini.
Di rumah Nabi.
Kamu akan saya persunting menjadi istri saya.
Saya punya suami yang mulia.
Itu bukan.
Takdir kamu.
Takdir kamu adalah menjadi istri yang mulia.
Menjadi istri seorang nabi.
menjadi istri seorang nabi
Bagaimana dengan suami saya?
Secara agama kamu tidak syah.
karena kamu sudah berada di rumah nabi
Takdir.
Dengan menikah dengan orang lain.
Kamu harus yakin dengan takdir kamu sendiri.
Nanti setelah dari sini,
Kamu resmi bercerai secara agama.
Dengan suami kamu. Ya.
nanti setelah dari sini